Syukurlah, alhamdulillah. Eh, Mai, Mai, kamu juga ikut gabung ya? Kan seru. Kan Teh Dewi yang diajak, bukan Maya. Udahlah, Teh.
Kamu nggak mau buka warteg sekalian?
Modalnya kecil kan?
Nanti nenek modalin kamu untuk bikin 10 warteg di terminal angkot.
Kalau mau bikin malu keluarga jangan tanggung-tanggung.
Nek, seingat aku nih ya.
Nenek nggak pernah kasih batasan.
Ke aku untuk usaha apa.
Dan ini memang usaha yang aku ambil.
Gini aja, kalau nenek malu dengan usahaku,
Nenek nggak usah anggap aku sebagai cucu nenek.
Kan dari dulu udah seperti itu.
Kenapa tiba-tiba sekarang nenek jadi peduli sama aku?
Yaudah, aku permisi dulu ya, Nek.
Aku masih ada urusan.
Kamu lagi bete?
Enggak, Tante. Aku cuma lagi pengen sendirian aja.
Tante boleh tanya nggak?
Kamu kenapa sih harus buka warung jamu?
Memangnya nggak bisa buka usaha lain?
Nggak apa-apa, Tante.
Kebetulan lagi kepikiran aja.
Aku juga bingung mau usaha apa lagi.
Benar alasannya itu.
Mungkin ada alasan.
Sebenarnya bukan itu sih alasannya.
Aku cuma pengen bikin nenek kesel aja, Tante.
Aku tahu, Tante, sebenarnya aku nggak pantas ngelakuin itu sama nenek.
Tapi aku udah kelanjur kesel, Tante.
Masa nenek suruh aku berhenti dari kantor cuma gara-gara.
Kehadiran aku menghambat karir Andre.
Itu kan gak adil, Tante.
Nenek yang minta kamu berhenti.
Aku mau.
Mama nggak boleh begitu dong.
Enggak, tante.
Tante jangan bahas lagi masalah ini.
Ini udah keputusan aku juga.
Aku udah terlanjur ambil keputusan ini.
Dan aku nggak akan kembali lagi ke kantor.
Aku udah terlalu sakit hati sama nenek.
Tante jangan bilang lagi ya.
Tante bisa ngerti perasaan kamu.
Kamu harus sabar ya.
Orang lain bisa mati karena tertekan.
Tapi itu gak berlaku buat kamu, Sat.
Tante lihat kamu kuat sekali.
Kamu semakin tertekan malahan semakin tegar dan semakin hebat.
Sama kamu.
Makasih banyak, Tante.
Untuk kesuksesan kerjasama kita, Pak Jimmy.
Harapan saya juga begitu.
Mudah-mudahan ke depannya nanti kita akan lancar.
Maaf, Bos, dana yang kemarin ditransfer oleh Pak Jimmy.
Sudah saya tarik semua, Bos.
Sekarang mau bos pindahin ke rekening bos yang mana, bos?
Jadi, dana yang kemarin saya transfer lalu akan dipindahkan ke rekening Anda?
Kamu mau nipu saya?
Bukan begitu, Pak Jimmy.
biar saya jelasin
Perlu, nggak perlu?
Saya benar-benar bodoh untuk terlalu percaya dengan Anda.
Saya nggak akan tinggal diam.
Maaf, Bos.
Pak, Pak, misi.
kamu berdua sudah refuge kejujuran dorong kita
Artis. Oh, di sana.

Makasih ya, Pak. Iya.
Kamu juga nggak tahu.
Eh, Mbak Lila.
Kalian berdua ngapain?
Selamat ya.
Aku kebetulan lagi buru-buru.
Tadi cuma sekedar lewat aja ngeliat kamu di sini.
Aku permisi ya. Mbak, sebentar aja.
Ya dong lah, kamu harus cobain jamu kita.
Kamu buatin untuk Lila jamu yang enak ya. Ya.
Aku tinggal sebentar ya.
ada yang mau dibeli soalnya
Jangan lupa lo nyobain jamunya.
Ada apa ini?
Bos Jos tidak ada di sini.
Dia tidak di sini.
Suruh dia keluar.
Atau penipu itu saya kasih pelajaran.
Aku harus kabur sebelum dia melihat aku.
Woi, berhenti lo.